Menikmati pesona keindahan gua sembari berendam di kolam pemandian air panas.
Ini bisa jadi wisata yang tak biasa.
Semua itu bisa didapat di Goa Air Gendang di Desa Penungkiran,
Kecamatan Sinembah, Tanjung Muda Hilir, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Kawasan wisata Goa Air Gendang ini juga cocok bagi pecinta wisata geologi.
Sembari mandi dan terapi air hangat mengandung belerang yang ramah bagi kesehatan tubuh keluarga.
Kawasan wisata Goa Argendang menawarkan 9 gua yang dipenuhi pesona keindahan batuan mineral.
Pengunjung dapat berjalan menikmati pesona dan keindahan gua.
Sambil melihat stalaktit, yaitu batu-batuan berlapis yang menghiasi langit-langit gua.
Hampir setiap bagian gua ini bisa dijadikan latar foto oleh pengunjung yang ingin bersuah foto.
Objek wisata Gua Argendang ada di Desa Penungkiran, Kecamatan Sinembah, Tanjung Muda Hilir, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Berjarak 40,7 km dari kota Medan, ibu kota Provinsi Sumatera Utara.
Nama Ergendang diambil dari bahasa Karo yang memiliki arti menabuh gendang.
Penduduk sekitar sering kali mendengar suara tabuhan gendang dari dalam gua yang dulu dikeramatkan warga.
Sembilan gua di sini diberi nama seperti alat-alat musik tradisional Karo.
Dari Gua Gung, Serunai, Kerabangan, Kulcapi, Keteng-Keteng, Gendang Anak, Penganak Gung, dan Surda.
Hampir di setiap gua ada kolam pemandian air panas, baik kolam di mulut gua maupun kolam yang berada di dalam gua.
Air hangat itu berasal dari mata air di ujung gua, ditambah rembesan mata air dari kawasan Penen.
Di kawasan Bukit Barisan yang dialirkan lewat pipa.
Walau punya kandungan belerang, baunya tidak terlalu menyengat.
Mandi dan berendam air panas dengan pemandangan indah gua menjadi daya tarik bagi pengunjung kawasan wisata Goa Air Gendang.
Tempat ini juga cocok untuk wisata keluarga karena sejumlah kolam dangkal cocok untuk anak-anak.
Saya udah 3 kali kemari. Pertama kali itu bersama teman-teman.
Tapi karena suasananya asri, kayaknya nyaman gitu.
Saya bawa keluarga rame-rame ke sini.
Jadi bisa terapi juga karena mandi pakai air panas gitu. Jadi sekalian terapi.
Baru pertama kali ke sini dan lihat ke sini ya memang apa ya benar-benar alami, semuanya itu alami.
Maunya ya untuk pemerintah lebih bisa menjaga kelestariannya ini dan kalau bisa diperbagus gitu loh.
Jadi suasananya lebih nyaman, lebih terang gitu ya kan.
Tapi yang jangan yang aslinya itu terlalu dipugar semua, jangan gitu.
Gelap, pengap, dan menyeramkan yang jadi kesan pertama ketika mendengar kata gua sirna ketika melihat perpaduan dinding bebatuan alami.
Gua yang indah nan eksotis.
Siapa yang menyangka gua yang seram dan dulu hanya didatangi
hanya didatangi para pecinta alam bebas
Sekarang menjadi kawasan wisata yang ramai didatangi banyak orang.
9 gua dengan keunikan berbeda dapat ditelusuri dan dijelajahi.
Sekarang saya berada di Gua Gung yang akan saya telusuri keindahannya.
Kawasan wisata Gua Air Gendang tetap menegakkan protokol kesehatan di masa pandemi COVID-19.
Setiap pengunjung yang datang diwajibkan mencuci tangan.
Di dalam kawasan wisata juga ada sejumlah tempat mencuci tangan.
Pengunjung diwajibkan memakai masker saat berkeliling di kawasan seluas 6 hektar ini.
Dan jumlah pengunjung juga dibatasi guna menghindari kerumunan.
Di Indonesia hot spring yang dengan view goa, sepertinya di Indonesia baru kita yang pertama.
Jadi dengan sebelum pandemi, pengunjung itu kalau untuk hari biasa ini ya sekitar di bawah 100 lah ya.
Sampai saat ini juga kurang lebih hampir-hampir seperti itu kalau untuk jumlah pengunjung.
Pengunjung yang agak banyak itu biasanya pada hari libur.
Kalau dulunya itu bisa mencapai 2 ribuan.
Kalau untuk sekarang mungkin kita batasi sampai 1.000.
Sampai 1.000 itu pun dengan sirkulasi.
Kawasan wisata Gua Argendang juga dapat digunakan untuk camping bagi pengunjung.
Baik di dalam gua maupun di luar gua.
Namun dengan tetap mematuhi aturan kearifan lokal.
Selain mandi dan berendam, menikmati guyuran air hangat berbelerang menjadi pilihan pengunjung untuk menghilangkan penyakit di dalam tubuhnya. Saya mengakhiri perjalanan di kawasan wisata.

Derajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.
saya ingin menikmati perjalanan ini
aku pratman saya pijelajah dan saya berdoa kepada anda